Cuaca buruk mengakibatkan sejumlah pohon tumbang di Semarang, Jawa Tengah.
Satu pohon di antaranya menimpa seorang pengendara motor hingga tewas.
Hujan deras selama beberapa jam di Semarang mengakibatkan sejumlah pohon tumbang Senin pagi.
Salah satunya adalah pohon asam di pinggir Jalan Dr. Sutomo.
Pohon raksasa ini tumbang menimpa pengendara motor yang sedang lewat.
Pengendara motor bernama Rosidi tewas saat dilarikan ke rumah sakit tentara yang berada di seberang lokasi kejadian.
Pria berusia 56 tahun ini menderita luka parah di bagian kepala.
Menurut saksi mata, Kristiadi, korban semula menerobos lampu merah di kawasan Tugu Muda.
Saat sedang melintas, mendadak pohon peneduh berukuran raksasa tumbang dan menimpanya.
Saya masih kejet-kejet, Dikira orang belum mati menurut saya. banyak darahnya kan. Kira-kira kan belum mati, meninggal, harus saya ambilkan senjata. Saya potong dua itu baru saya angkat, tapi ternyata sudah meninggal. Sudah di lokasi. Berarti meninggalnya di lokasi ya? Pemerintah Kota Semarang berjanji
Menanggung seluruh biaya perawatan korban. Pemkot juga akan meremajakan pohon peneduh di tepi jalan guna menghindari kejadian serupa.
Kejadian ini sempat memacetkan arus lalu lintas.
Kemacetan terurai setelah pohon dan motor korban dipindahkan.